Oh ya, tadi itu Andin sempat datang ke rumah sakit.
Dia mau jengukin Elsa.
Soalnya takut nanti kalau Elsa emosi.
Jadi akhirnya dia pulang.
Andin ke rumah sakit.
Oh bukan, sama mertuanya.
Berarti Andin sudah.
Keadaan Bu Elsa sudah baik.
Jadi besok pagi Bu Elsa bisa pulang.
Ya, terima kasih ya, Dok.
Ya, kalau begitu saya permisi.
Iya dok, terima kasih.
Kamu harus banyak istirahat ya.
Supaya cepat sembuh.
Kamu tahu besok kamu udah bisa pulang.
Aku senang denger ya.
Besok aku pulang ke rumah papa mama aja ya.
Besok kamu pulang sama aku ya.
Dulu ya, Ma.
Besok kamu pulang ke rumah sama papa mama ya.
Gak apa-apa ya.
Biar Elsa di rumah kami dulu ya.
Sebaiknya kamu sama mama pulang aja.
Udah, biar Elsa menenangkan hatinya dulu.
Kalau gitu aku pamit.
Kamu dan Mbak Andin.
Udah bikin aku.
Sampai berada di titik terendah kayak gini.
Besok udah bisa pulang, Ma.
Tapi Elsa nggak mau pulang ke rumah kita.
Elsa benar benar marah.
Kamu harus lebih sabar ya, No.
Kasih dia waktu.
Memang kamu salah kok dalam hal ini.
Jadi mama minta.
Kamu jangan pernah deket-deket sama Andin lagi.
Itu kan nyakitin hati dia, kan?
Yaudah kita pulang sekarang.
Selamat malam, Bu Bos.
Senang sekali kamu sudah kembali.
Saya baik, Bu.
Ibu kamu baik?
Saya senang sekali kamu bisa kembali ke sini ya.
Saya kira saya udah dipecat.
Ya enggak lah.
Kamu kan keluarga.
Andin, ini Mirna, susternya Reina.
Udah kenal, Bu.
Kalian udah dulu sering ketemu ya?
Kalau gitu Andin, karena sudah ada Mirna, Mama ke kamar dulu ya.
selamat datang bu
Udah balik. Senang banget lah. Tapi lo kenapa kok lagi sedih gini? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Aman, aman. Aman.
Sekarang udah balik, jadi gue nggak perlu harus.
Pak Bos, dia kan udah baik sama gue.
Terus ya gitu deh, jadinya gue gak enak.
Padahal lu kan sahabat gue, tapi gue jadi Udah, gak apa-apa.
Udah, udah.
Yaudah, gue mau kamar dulu.
Gue mau ganti baju, habis itu mau siapin makan malam dulu ya.
Pasti dia lagi ada masalah kali ya.
Cemberut banget mukanya.
Kan gue mau nanyain masalah foto ini ke Andin.
Udah keburu pergi aja.
Saya baru nyampe hari ini.
Tadi Bu Rosa langsung suruh saya ke sini.
Kamu dapat foto itu dari mana?
Saya mau balikin ke Andin.
Jangan pernah sekali-sekali bahas foto itu di depan Andin ya.
Kok saya nggak boleh bahas foto ini sama Andin?
Ih, Pak Bos.
Ini kan punya Andin.
Makanya saya mau balikin ke Andin.
Tapi saya penasaran, Pak Bos.
Ini cowok siapa yang dipoto?
pak bos kenal
Mantan pacarnya Andin.
Jadi saya mohon sama kamu nggak usah ngebahas ini di depan Andin ya.
Foto Andin sama mantan pacarnya.
Kok bisa ya ada di rumah ini?
Kamu harus lebih sabar dan kasih waktu ke Elsa.
Sama seperti waktu Elsa memberi kamu waktu.
Memberi kesabaran ke kamu.
Iya ma, aku coba.
Oh ya, tadi itu Andin sempat datang ke rumah sakit.
Dia mau jengukin Elsa.
Soalnya takut nanti kalau Elsa emosi.
Jadi akhirnya dia pulang.
Andin ke rumah sakit.
Bukan, sama mertuanya.
Berarti Andin sudah pernah ketemu dengan mamanya Al.
Bukannya selama ini Aldebaran menutupi keberadaan mamanya dari Andin.
Aku mau bobo sama mama sama papa ya.
Rena mau bubuk sama mama sama papa.
Gak mau bawa sama oma?
Papa minta Rena.
Bobo jadi pembatas.
Udah mau bubuk?
Benar kamu yang ngajarin?
Iya, iya, aku yang ngajak.
Terus jadi pembatas maksudnya apa?
Pembatas itu, pembatas.
Ini loh, Ma.
Ma.
Itu lagi datang bulan.
Aku ngajak Rena itu ya biar tidur di tengah-tengah takut.
Kalau gitu Rena bobo sama mama sama papa ya.
Menjadi pembatas ya.
Udah sana tidur.